gapapa kamu aja yang duluan
Ih, kamu aja.
Kamu mau ke mana?
Berat badannya masih kurang.
Mama Ambu.
Laki-laki apa perempuan, mah?
Bulan depan baru bisa dilihat.
Indra jalan ya.
Indra punya pacar baru, mah.
Kak Andri udah pulang belum?
Lagi pergi ke rumah Om Aji.
Kamu bantuin kakak kamu dong.
Iya, masa Pak Aji udah bantu kita.
Eh, kamu ajak temen kamu main ke sini.
Biar kenalan sama mama sama papa.
Anaknya pemalu, mah.
Pakai celana jangan yang sobek sobek.
Jadi cewek gak malu jalan sama kamu.
Kelewat cakep soalnya, Pa.
Nanti kampung gempar lagi.
Ya Nadia, Pa.
Itu mana dia?
Bukan nah dia.
Emang Nadia, Pa.
Pantes nilai bahasa Indonesiamu jelek.
Ngeja aja nggak bisa.
Makan.
Kamu mau ke mana? Kamu duluan. Gak apa-apa, kamu aja yang duluan. Gak.
Gak apa-apa, kamu duluan aja.
Kalau aku sih mau ke laundry.
Mau bantuin bapak.
Mau ke rumahnya Pak Aji.
Iya. Mau diapain?
Diakalin aja lah.
Mudah-mudahan gak ada yang menang ya.
Biar gak musuhan terus.
Nomor saya yang keluar. Lumayan petakan gratis.
Mak, saya dapat nih.
Alhamdulillah ya Allah dapat petakan.
Yang dapat gue nih, Mak nih.
nih lihat tuh tuh
Lu dari pendukung sebelah, Mat.
Jangan ikut campur.
Heh, gua hansip aparat.
Ya, Mak. Oh.
jangan enak aja nomor gue
eh jangan gue
Ini
Bang Mamat, bantuin di laundry.
Enak aja punya gue.
Di mana, Mat?
Jangan-jangan rumah gua nih kebakaran.
Aduh, ya Allah, kebakaran, tolong, ya Allah, tolong, kebakaran.
Lu ngapain ikut? Rumah mertua saya di sana, Mak.
Tak akuin sampean, Mat. Pinter kalau ngebubarin warga.
Bang, itu baju nanti gak ketukar?
Bubar, bubar, bubar. Aduh.
ini sebenernya di tandilusar ini udah dimanetkan
Kebakaran!
Kayaknya Pak Muhyiddin takut kalah.
Dia nyuruh si Selvi ngerayu si Andri biar Bang Rijal mundur.
Saya nggak denger.
Tapi pas begitu Selvi ngeliat saya.

Kalau begitu bisa jadi sebaliknya.
Pak Rizal yang nyuruh Andri.
Biar Bang Muhidnya mundur.
Mungkin saja peluang menangnya Bang Muhyiddin itu lebih besar.
Pak Rizalnya pasti yang takut.
Ini teh ada apaan ya? Kenapa kalian teh berantem?
Kenapa lo? Mau mundur?
Berhubung terhadap terjadinya dari.
Pada adanya. Ada apaan sih ya?
Rame, Pak. Warga berantem.